Guna menekan angka kecelakaan lalu lintas di Jakarta,
Polda Metro Jaya akan menambah 81 kamera tilang elektronik.
Kamera tersebut akan disebar di seluruh wilayah ibu kota.
Polda Metro Jaya terus berupaya menekan angka kecelakaan lalu lintas di Jakarta.
Salah satu langkahnya adalah penambahan Electronic Traffic Law Enforcement.
Atau kamera tilang elektronik.
Menurut polisi, faktor utama penyebab kecelakaan adalah pelanggaran lalu lintas.
Seperti tidak menggunakan sabuk pengaman.
Dan menggunakan telepon genggam saat berkendara.
Rencananya, Polda Metro Jaya akan menambah 81 kamera tilang elektronik.
Di 32 titik di Jakarta.
Di samping itu, etle juga berfungsi untuk mengetahui.
Kendaraan-kendaraan yang melanggar ini milik siapa?
Dia mampu melakukan yang namanya vehicle recognition.
Mengenali, tentu mengacu kepada data yang ada di kita, di kepolisian.
Tadi saya katakan tujuannya untuk meminimalisir angka kecelakaan lalu lintas.
Penerapan tilang elektronik ini mendapat respon positif dari Dewan Transportasi Jakarta.
Ketua DTJ Iskandar Abu Bakar menilai.
Kamera tersebut akan merekam segala pelanggaran lalu lintas tanpa pandang bulu.
Oleh karena itu kami sangat mendukung dan kami mengharapkan bahwa.
Ini bisa lebih dikembangkan lagi.
Jumlah titiknya yang sekarang masih 12 bisa dikembangkan lagi.
Dan kami mengharapkan bahwa ETLE ini juga bisa digunakan.
Untuk para pelanggar lawan arus.
Polda Metro Jaya berharap penambahan kamera tilang elektronik ini dapat menekan.
Badru Zamal, Jakarta.